Kepala Pusat Data Informasi dan Humas Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Sutopo Purwonugroho meninggal dunia akibat kanker paru-paru.
Sutopo mengabarkan dirinya mengidap penyakit ini sejak Desember lalu.
Sebenarnya bagaimana penyebaran sel kanker paru-paru dan apa saja penyebabnya?
Kami punya informasinya untuk Anda.
Kanker paru merupakan salah satu jenis kanker yang paling banyak diidap.
Organisasi Kesehatan Dunia WHO mencatat.
Sebanyak 2,9 juta kasus kanker paru terjadi di dunia pada 2018 lalu.
Di Indonesia sendiri, angka tertinggi penyebab kematian akibat kanker pada laki-laki adalah kanker paru-paru.
Data Kemenkes tahun 2018 mencatat,
Di antara 100 ribu penduduk Indonesia,
Di antaranya meninggal dunia akibat kanker paru-paru.
pada oktober dua ribu delapan belas
Indonesian Cancer Information and Support Center (CISC) menunjukkan.
Bahwa kanker paru merupakan kanker pembunuh nomor satu di Indonesia.
Umumnya, kanker paru selalu diasosiasikan dengan perokok aktif.
Namun nyatanya, sel kanker ini juga bisa tumbuh dalam tubuh perokok pasif.
Lalu bagaimana sel kanker berkembang dalam tubuh manusia?
Berdasarkan panduan penata laksanaan kanker paru.
Komite Penanggulangan Kanker Nasional Kemenkes.
Kanker paru-paru dapat terjadi di batang tenggorokan atau di paru-paru itu sendiri.
Kanker akan berkembang saat adanya pertumbuhan sel yang tidak biasa.
Dalam saluran yang mengantarkan udara ke dalam paru-paru.
Sel inilah yang kemudian berkembang menjadi tumor.
Stadium pada kanker paru-paru ditentukan oleh besarnya ukuran sel.
Dan seberapa jauh penyebaran sel kanker tersebut.
Kanker biasanya menyerang tubuh perokok aktif maupun pasif.
Dan juga orang yang sebelumnya mengidap penyakit paru-paru lainnya.
Selain itu bisa juga disebabkan terhirupnya gas radioaktif.
Dan zat kimia terlalu sering.
Kanker paru-paru juga dapat dikenali melalui gejala-gejala seperti batuk berdarah,
Nyeri dada, batuk berkepanjangan hingga berminggu atau berbulan-bulan.
Sesak nafas, dan kerap terengah-engah tanpa sebab.
Walaupun angka kematian yang tinggi.
Kanker paru-paru masih dapat disembuhkan dengan beberapa metode.
Di antaranya, operasi pengangkatan sel apabila kanker masih berada di stadium.

Untuk pengidap kanker lanjut dapat dilakukan kemoterapi dan radioterapi.
Untuk menghambat penyebaran dan membunuh sel kanker setelah operasi.